Inilah video penampakan hantu pocong yang viral di media sosial.
Dan membuat geger warga Desa Kranggan, Kecamatan Lasem, Rembang, Jawa Tengah.
Dalam video yang tersebar luas, terlihat penampakan hantu pocong.
Berada di sekitaran kebun dan pekarangan milik warga.
Seketika warga yang melihat penampakan hantu pocong itu pun langsung melakukan pengejaran.
Namun, tiba-tiba penampakan hantu pocong tersebut melompat dan menghilang.
Di sekitaran kebun pisang milik warga.
Menurut sejumlah warga, penampakan hantu pocong baru kali pertama terjadi di desanya.
Dan muncul sejak 4 hari terakhir.
Warga pun menduga penampakan hantu pocong merupakan
Orang yang tak bertanggung jawab.
Lantaran gerak-gerik penampakannya seperti orang yang hanya ingin menakut-nakuti.
Mendapat laporan terkait teror penampakan hantu pocong.
Pihak kepolisian dari Polsek Lasem langsung melakukan patroli keliling bersama warga.
Berdasarkan hasil
Identifikasi di dua lokasi kejadian.
Polisi memastikan video viral penampakan hantu pocong itu adalah hoaks alias tidak benar.
Karena tidak identik dengan lokasi yang berada di dua desa itu.
Setelah kami cocokkan satu persatu.
Ternyata tempat tempat yang kami dapati di Keranggan dan Temungan itu
Tidak identik dengan video yang beredar.
Polisi juga mengimbau agar masyarakat tidak terlalu panik karena kepanikan yang berlebihan.
Dikhawatirkan akan memicu para pelaku kejahatan untuk berbuat tindak pidana.
Dahyal Akbar, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah.